Selamat sore, Anda menyaksikan Go Mudik, saya Reinhard Sirait. Berikut informasi mudik untuk Anda.
Dan kita akan langsung melihat bagaimana kondisi terkini arus lalu lintas di ruas Jalan Palimanan, Jawa Barat.
Sudah ada Katrina Inandia yang memantau langsung di sana.
Katrina, silakan. Ini sepertinya sudah mulai terjadi kepadatan di Palimanan. Bagaimana dari pantauan Anda di sana?
Reinhardt, di tempat saya berada saat ini di pertigaan Palimanan sudah terjadi kepadatan yang cukup besar.
Di mana dari pertigaan ini ke belakang menuju ke arah Pasar Palimanan sudah ada kemacetan atau antrean kendaraan sepanjang sekitar 500 meter.
Hal ini terjadi karena memang di jalur Palimanan ini menuju Pantura yang ke arah Lobener ini memang sangat dipenuhi.
Oleh kendaraan roda 2 yang mulai kembali ke Jakarta.
Dan selain di jalur Palimanan menuju Pantura ini juga, di gerbang tol Palimanan hingga saat ini sudah terjadi kepadatan atau antrian kendaraan, Reinhardt.
Sejak pagi tadi pada pukul 6 dari gardu tol menghitung bahwa jumlah kendaraan yang lewat sudah mencapai 61 ribu.
Artinya ini sesuai dengan prediksi bahwa memang di hari Minggu ini jumlah kendaraan akan berada pada angka sekitar 60 hingga 65 ribu.
Itu minimal karena memang diperkirakan puncak.
Arus balik akan terjadi pada pagi hari ini.
Dan di gardu tol Palimanan sendiri saat ini sudah dibuka 21 pintu tol untuk mengarah ke Jakarta.
Sementara untuk arah sebaliknya hanya dibuka 5 pintu saja.
Hal ini dilakukan sebagai antisipasi agar tidak ada penumpukan yang berarti.
Namun sayangnya hingga saat ini penumpukan kendaraan masih terjadi.
Hingga tadi terakhir saya update, di sana masih ada sekitar penumpukan kendaraan hingga panjang hampir 1 km.
Karena itu juga di gerbang tol tersebut sedang dilakukan kontraflow atau pengambilan arus.
Sebaliknya untuk digunakan untuk kendaraan yang masuk ke gerbang tol Palimanan untuk menuju ke arah Jakarta.
Baik, jadi saat ini di gerbang tol Palimanan dan juga di pertigaan Palimanan di belakang Anda.
Sudah mulai terlihat adanya kepadatan arus balik para pemudik kembali ke Jakarta.
Katrina Inandia langsung dari Palimanan, Jawa Barat.
Dan demikian informasi terkini Gomudik 2016 CNN Indonesia.
Ikuti update situasi terkini seputar arus mudik 2016 dalam Gomudik CNN Indonesia.
Satu jam mendatang.
Dan jika Anda ingin update informasi seputar mudik, jangan lupa untuk unduh aplikasi GoMudik di Play Store.
Saya Renhat Sirait, terima kasih.